Untuk sementara, Syekh Guru.
Mencari tahu kemungkinan Gusti Ratu Subang Larang masih hidup.
Terima kasih, Syekh Guru.
Kalau begitu, Syekh Guru mohon pamit.
Apa yang akan dia lakukan?
Tanda lahir tidak ada.
Akasep, itu Nyimas Ratinya.
Jangan ganggu Nimas Rati.
Kurang ajar kau.
Gunung ke mana ya?
Nang, bangun, Nang. Aduh, Nang, bangun. Jangan lama.
Sampai pingsan ya, nanti nggak ada yang main sama aku, Nang.
Sakit juga, Nang.
Ini adalah hukuman untukmu karena kau sudah melanggar kodratku.
Dewata Agung telah menciptakan binatang-binatang di hutan untuk makanan.
Lalu kenapa kau masih saja memakan manusia?
Ini semua kesalahanmu, Siliwangi.
Kau telah membuka hutan untuk membangun istana.
Sangat memindahkan Pajajaran.
Jagat Dewa Batara.
Apakah yang dikatakannya benar?
Bahwa aku telah merusak keseimbangan alam.
Apa yang terjadi?
Semua hal itu mengakibatkan hutan terbakar.
Dan alam menjadi rusak.
Gara-gara itu semua.
Tak ada lagi makanan yang bisa kutemukan.
Aku sudah berhari-hari tidak makan.
Jaga Dewa Batara.
Aku tidak bermaksud membuatmu.
Dan makhluk hutan ini.
Sengsara seperti ini.
Apa yang harus aku lakukan?
Untuk menebus karmaku.
Aku akan memaafkanmu.
Kau bersedia menjadi makananku?
Cepat tinggalkan tempat ini.
Rangga Asoka berada tidak jauh di tempat ini.
Dia sedang mencari guru.
Dewa Batara. Guru, sebaiknya guru cepat meninggalkan padepokan ini.
Bukannya kami meragukan kekuatan.
Tapi Rangga Asoka itu pendekar sakti, kekuatannya setingkat.
Besar sekali nyalimu, wahai Resi Mahasida.
Rangga Soka, apa sebenarnya yang kamu cari? Dewata telah memberitahuku bahwa
3 hari ke depan, aku akan mati. Aku bertanya padamu, jika aku mati nanti,
Apakah aku akan masuk surga atau neraka?
Resi Mahasida, jawab pertanyaan aku. Aku tidak tahu jawabannya. Karena aku bukan pemilik surga ataupun
Kau salah orang kalau bertanya padaku. Resi Mahasida. Terlalu bertele-tele kamu.
Aku kesulitan untuk mendesak Kian Santang. Sementara kekuatanku semakin menurun.
Bahkan sekarang dengan tangan kosong pun.
Dia mampu mengimbangi jurus.